Sementara kecelakaan beruntun yang melibatkan tiga kendaraan.
Yakni bus antar kota, truk fuso, dan minibus terjadi di jalur mudik Kabupaten Jombang.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, namun penumpang bus yang hendak mudik ke kampung halaman sempat terlantar.
Kecelakaan beruntun ini terjadi di jalur mudik Surabaya Jogja.
Tepatnya di Desa Janti, Kecamatan Jogoroto, Jombang, Selasa sore.
Kecelakaan yang melibatkan bus Sumber Rahayu.
Sebuah truk dan minibus ini sempat membuat arus lalu lintas tersendat.
Lantaran bangkai bus berada di tengah jalan dengan kondisi bagian depan ringsek.
Penumpang bus yang hendak mudik ke kampung halaman pun terlantar.
Kecelakaan beruntun ini terjadi saat truk dan sebuah minibus di depannya berhenti di tengah jalan.
Karena ada jalur putar balik.
Diduga sopir kurang waspada, bus Sumber Rahayu terlambat mengerem hingga menabrak truk yang berhenti.
Ditabrak dari belakang, truk kemudian menabrak minibus.
Di depannya.
Akibat tabrakan ini, kaki sopir bus sempat terjepit.
Namun berhasil ditolong oleh penumpang dan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Saya di belakangnya sopir pas ya.
Itu tadi sudah berhenti truknya, sudah direm, sudah nggak ada apa-apa.
Kemudian jalan, jalan terus berhenti langsung truknya itu.
Kemungkinan di depan truk ada mobil lain.
Jadi ngerem mendadak ini.
Hasil olah TKP sementara yang dilakukan petugas unit Laka Lantas Polres Jombang.
Laka beruntun diduga disebabkan kondisi arus mudik yang padat.
Dan kurang kewaspadaan sopir bus hingga kecelakaan pun tak terhindarkan.
Bisa dimungkinkan karena kondisi lalu lintas padat.
Juga mungkin karena kelalaian dari pengemudi bis.
Sambil menunggu evakuasi bangkai bus,
Petugas Satlantas Polres Jombang berusaha mengurai kepadatan arus mudik.
Agar tidak sampai terjadi kemacetan.